Mereka itu belum memiliki tujuan yang pasti, Bah.
Suka sukanya dia sendiri.
Bahkan tadi Umi itu mergokin dia manjat pohon.
Jujur, Bah, Umi mah suka gregetan.
Kalau misalkan ngelihat tingkahnya mereka tuh susah diaturnya.
Ya terserah antum.
Kalau antum kagak mau.
Ana tinggal aduin ke Ustadz Sepuh.
Biar antum kena sanksi yang berat.
Saya nggak takut.
Ustadz Sepuh nyalahin saya.
Antum lanjutin wudhu.
Jangan antum tiru.
Sohib-sohib antum yang rusak.
Lanjutin wudhu antum.
Caranya yang benar kayak tadi.
Ya maafin sayap-sayap aneh yang rusak tadi ya.
Sekalian mumpung ane lagi sendiri ya.
Tolong ajarin aneh wudhu yang bener, abang santri senior.
Memang sudah sewajarnya.
Junior belajar sama santri senior.
Afwan, antum lihat ana.
Izinin aneh doa dulu ya.
Siapa tahu Ana bisa nunjukin sesuatu.
Ya Allah ya Tuhanku.
Tunjukkanlah kepada hamba-hambamu yang sombong-sombong ini.
Bahwasanya Apoy jauh lebih baik daripada mereka.
Lu berdua tahu?
Ini keran kagak mau disentuh sama tangan-tangan lu, hati-hati lu, pikiran-pikiran lu sebagai santri senior yang kagak beres, yang kagak bersih.
Samping gue tadi marah-marah, gue mau ngasih kabar bahagia buat lo berdua.
Kabar bahagianya adalah.
Kagak penting gua buat belajar sama lu berdua.
Lah.

Mamang tuh pahuk, pahuk, pahuk sama gabuk.
Tadi waktu aku sama Lulu beli minyak gosok di warung Mbak Sulika, kita pulangnya ketemu sama Mas Ovi.
Nah, makanya itu kita sekarang jadi bingung.
Karena orang yang dibilang Wali Sinar itu ternyata Pak Jaja, tetangga kita di kampung sebelah.
Ini sudah mau waktu asar.
Kalian mau ke mana?
ini mau kemana
Begini, Ustadz Zainal memberikan amanah sama kita ya untuk sholat di masjid kampung.
Karena dengan kita sholat di masjid kampung, kita akan belajar dasar-dasar agama sama ustadz kampung.
Karena memang sebelum kita belajar sama Ustadz Sepuh, kita harus belajar sama Ustadz Kampung.
Ustadz Sepuh tinggi.
Insya Allah, insya Allah, insya Allah.
Saya nggak percaya.
Ngeyel banget sih lo.
Tapi jangan diajak berkelahi.
Cukup tahu aja ke mana mereka akan pergi.
Umi. Mereka itu benar-benar, Bah.
Baru aja berantem lagi sesama santri.
Santri baru itu.
Bahkan mereka tuh keluar dan gak tahu ke mana.
Baru saja saya damaikan mereka, sudah ribut lagi di kamar mandi.
Kita yang harus sabar menghadapi mereka.
Mereka itu baru saja memulai proses hijrah ke dunia santri.
Dan mereka sedang tetap memegang teguh dalam dunianya mereka.
Dan masih asing dengan dunia besar.
Jadi kita yang harus senantiasa membimbing mereka.
Agar mereka mendapatkan nilai yang benar tentang hijrah.
Ada dua hal yang dikatakan hijrah.
Yang pertama, ada yang ditinggalkan.
Dan yang kedua, ada yang dituju.
Ya kalau Umi perhatikan memang mereka itu belum memiliki tujuan yang pasti, Bah.
Suka sukanya dia sendiri.
Bahkan tadi Umi itu mergokin dia manjat pohon ngintip asrama Putri.
Umi mah suka gregetan kalau misalkan ngeliat tingkahnya mereka tuh susah diaturnya.
Eh, gini.
Coba tolong Umi ambil kertas di atas.
Nah, ini dilipat kecil-kecil.
Dan ini diremas.
Sekarang coba buka kembali.
Tolong dirapikan seperti semula.
Tidak bisa kembali seperti semula, Ustadz Sepuh.
Ini lebih susah, Bah.
Begitulah hidup manusia.
Melewati banyak lipatan dan remasan dalam perjalanan hidupnya.
Membutuhkan waktu yang lama.
Untuk bisa rapi seperti semula.
Nah, begitu juga halnya dengan Faang, Tommy, Apoy, dan Novi. Iya. Saya paham, Ustaz Sepuh.
saya paham ustadz sepul
masuk ke ptellanyat itu
kalau di sini memang dapat jadinya yang pertama diri jadi t herbert em tiga
ia akan ke mana e
Nama lu Jenggo. Nama lu sama kayak nama kucing gua.
Tapi kucing gue lebih keren daripada muka lu nih.
Ini sama aja melanggar pasal 375.
Pasal penghinaan namanya.

Kalau penghinaan 310.
Udah diganti.